Lantunan musik jazz memenuhi sudut-sudut Taman Brantas Kota Kediri.
Setelah setahun menahan rindu, Sabtu malam belasan musisi jazz Kediri, ibu kota, dan mancanegara.
Berkolaborasi meramaikan Jazz Kediri yang kembali digelar setelah satu tahun tertahan pandemi.
Suara merdu Ardhito Pramono memenuhi ruang terbuka di Taman Brantas, Kota Kediri.
Sebagai musisi jazz muda, kehadiran Ardhito memberi warna berbeda pada gelaran Jazz Brantas.
Yang baru digelar selama pandemi COVID-19 melanda.
Atmosfer kebangkitan dapat dirasakan melalui pagelaran Jazz Brantas kedua ini. Wali
Kota Kediri, Abdullah Abu Bakar mengungkapkan konser kali ini bagian penting dari upaya membangkitkan perekonomian di Kota Kediri.
Kota Kediri sudah di level 1 dan kita udah hampir 2 tahun nggak ngadain apa-apa.
Ekonomi juga keadaannya terkontraksi sangat luar biasa sekali di Kediri.
Maka dari itu ya kita mau nggak mau harus cari akal gitu ya, cari cara bagaimana caranya supaya industri kreatif.
Bidang musik pun juga harus bisa berjalan.
Bagi yang suka rokok, maka harus merokok yang berpita cukai.
Ya, kalau beli rokok harus berpita cukai.
Sementara Ardhito Pramono meyakini jazz akan tumbuh subur di Kediri.
Dengan kontribusi komunitas jazz yang konsisten menggelar konser dan edukasi,
Perjalanan Jazz Kediri akan terus berkembang.
Kita bisa lihat di Kediri aja gitu.
Yang tiba-tiba ada event sebesar ini, semasif ini, ngundang artis-artis dari Bali juga.
Dari luar negeri juga gitu.
Yang semakin lama semakin evolving gitu, semakin berkembang.
dikumpulkan dengan konser online
Digelar dengan konsep new normal, Jazz Brantas 2 membatasi jumlah penonton yang hadir secara offline.
Tapi, penonton online dapat menonton sepuasnya tanpa pembatasan.
Pada sambungan streaming YouTube, ruang komentar konser online pun dibanjiri apresiasi dari penonton.
Bagi mereka yang memiliki kesempatan bisa menonton konser secara langsung.
Mengaku beruntung.
Selain ingin bertemu dengan Ardito, mereka juga mengapresiasi upaya pemerintah Kota Kediri.
Yang kembali menggelar konser Jazz Brantas pada tahun ini.
Karena pengen liatin Ardhito, terus kita juga lama belum nonton konser secara langsung gitu.
Karena ya pertama kali karena ya adanya corona kita nggak pernah lihat itu.
Terus sekarang ada lagi, seneng banget.
Selain dimeriahkan oleh musisi lokal dan ibu kota,
Jazz Brantas 2 juga dimeriahkan oleh musisi jazz senior Nita Arsten.
Dan sejumlah musisi internasional dari Belanda dan Polandia.
Eka Rima, Herdu Sudarmanto, Kota Kediri, Jawa Timur.